Memasuki masa transisi menuju kenormalan baru, satu hal yang tidak boleh dilupakan.
Ya, sekalipun ada banyak hal, beberapa hal.
Tapi satu hal yang nggak boleh lupa adalah masker, masker, masker.
Tapi sayang sekali masih banyak yang salah kaprah soal masker dan juga soal penggunaannya.
Kami tidak lelah untuk mengingatkan lagi kepada Anda seperti apa penggunaan masker yang benar.
Cara benar memakai masker.
Kami ingatkan lagi, nggak capek-capek pokoknya.
Karena apa? Karena ini yang penting sekarang.
Kita lihat, yang pertama, pada saat memasang masker, apa yang harus dilakukan?
Yang pasti pertama cuci tangan dulu.
Sebelum pasang masker, cuci tangan Anda.
Setelah mencuci tangan, lihat maskernya, diinspek, dilihat apakah maskernya baik, apakah maskernya baru, ada kotoran atau tidak.
Kemudian setelah itu gunakan masker, tarik maskernya, masukkan, tutup.
Hidung Anda semuanya, jangan ada yang terlihat.
Jadi mulai dari hidung, mulut, dan dagu.
kalau misalnya ada longgaran
Kalau misalnya ada longgar, ditarik ke bawah dagunya.
Setelah itu sudah, jangan sentuh masker Anda dengan tangan.
Tangan Anda bisa kotor, maskernya juga bisa kotor, dan itu berbahaya.
Apa yang kemudian tidak dibolehkan pada saat memasang masker?
Ini dia yang sudah sering kita semua lupakan.
Siapa pun Anda, saya, rakyat biasa, dan juga kalau misalnya Anda lihat ada pejabat, ada tokoh publik juga melakukan kesalahan yang sama.
Maskernya digunakan di bawah hidung.
Apa yang akan terjadi?
Jika sudah ada droplet di luar masker, hidung Anda sangat mungkin untuk terkontaminasi menghirup droplet itu.
Dan tentu ini berbahaya.
Ada yang lebih parah, maskernya dibawa ke sini.
Ini juga bisa membuat masker menjadi kotor dan ini justru membahayakan kita.
Apa yang kemudian terjadi?
Kesalahan pada saat memasang masker adalah menggunakan tangan.
Jadi depan maskernya dipakai.
jadi depan maskernya dipakai
Itu juga berbahaya dan sangat tidak disarankan oleh WHO ya.
Ini bukan main-main, ini WHO sendiri yang mengatakan.
Kemudian kesalahan yang lain adalah menggunakan masker yang kotor.
Jadi menggunakan masker kain, pastikan setelah Anda menggunakan masker kain,
Misalnya Anda ingin melepas, makan, kemudian menggunakannya lagi.
Pastikan masker kainnya masih dalam kondisi bersih.
Anda lapisi dengan tisu, kemudian Anda gunakan lagi.
Kemudian yang ini juga.
Jangan terlalu longgar atau juga jangan terlalu ketat.
Pastikan maskernya pas betul.
Kalau misalnya masih ada longgar, diketatkan.
Ditarik lagi talinya ke kanan dan ke kiri.
Dipaskan sesuai dengan wajah Anda.
Yang pasti jangan terlalu ketat.
Anda tetap harus bisa menghirup nafas dengan baik.
Karena kalau tidak bahaya.
Kalau misalnya asupan oksigen Anda terganggu.
Itu yang harus dilihat, diperhatikan ketika memasang masker.
Apa yang harus diperhatikan ketika melepas masker?
Sekali lagi mungkin kenapa ini harus diingatkan?
Karena sudah banyak yang lupa.
Kita sudah dalam masa transisi, semua bersantai.
Kita lihat pada saat melepas masker apa yang harus dilakukan sebelum.
Masker, ya, sebelum lepas masker cuci tangan.
Cuci tangan dulu.
Kemudian lepaskan talinya seperti ini.
Apalagi kalau masker kotor, hanya pegang talinya.
Jangan pegang depan maskernya.
Setelah melepasnya pun segera kemudian cuci tangan Anda kembali.
Ya. Apa yang tidak boleh dilakukan?
Seperti tadi saya sampaikan, jangan memegang depan masker.
Jadi badan bidang masker jangan dipegang.
Tapi hanya memegang talinya saja ketika melepas.
Setelah itu membuangnya juga jangan sembarangan.
Jadi sebelum buang sangat disarankan.
Banyak pakar menyarankan, pakar kesehatan lingkungan.
Dan juga pakar kesehatan masyarakat menyarankan.
Masker medis terutama disemprot disinfektan dulu, kemudian digunting.
Kenapa disemprot disinfektan?
Supaya kemudian limbahnya kemudian tidak menulari mereka yang membersihkan.
Tentunya ini kita tidak menginginkan ini terjadi.
Dan ini dia.
Jangan lupa kalau misalnya dalam jarak 1 meter.
Ya, atau kurang dari 1 meter.
Jangan lupa kalau misalnya.
Ini dia yang saling salah kaprah.
Merasa sudah memakai masker.
Lalu bisa berdekat-dekatan.
Dan lupa jaga jarak.
Jangan sampai seperti itu.
Kalau misalnya tidak bisa menjaga jarak.
Gunakan masker, jangan lepas masker Anda.
Dan jangan lupa.
Jangan sampai kita berbagi masker ya.
Kita memang diminta untuk banyak berbagi.
Membantu orang lain.
Tapi kalau misalnya Anda ingin memberikan masker.
Bantuan pastikan masker itu bersih.
Dan jangan berbagi masker yang kita pakai.
Dengan orang lain.
Kalau misalnya Anda ingin menyimpan masker.
Untuk dipakai lagi, masukkan ke dalam plastik.
Lapisi dengan tisu, kemudian Anda bisa pakai lagi.
Kapan pun Anda inginkan.
Kenapa kembali lagi saya sampaikan.
Kenapa kami terus dan tidak lelah mengingatkan Anda soal ini?
Karena ini dia.
Peningkatan, ya, ini dia.
Penambahan laporan positif COVID per hari ini 1.400.
Artinya apa? Virusnya masih ada, bahayanya masih ada.
Normal baru ini adalah ujian yang terberat.
Bagi kita semua.
Apakah kita bisa melewatinya dengan baik atau tidak?
Dan ini menunjukkan, angka ini menunjukkan.
Kita belum baik-baik saja.
Jadi terus jaga kebersihan diri.
Jaga kesehatan tidak hanya untuk diri kita,
Tapi juga untuk orang-orang yang kita sayang.